Setelah sukses menjadi penyelenggara debat Pilkada Jawa Timur putaran pertama,
Dua stasiun televisi swasta yang tergabung dalam Transmedia dan MNC Group.
Kembali mendapat kepercayaan menggelar debat Pilkada Jawa Tengah putaran pertama.
Debat Pilkada Jawa Tengah putaran pertama akan digelar pada 20 April 2018.
Transmedia dan MNC Group dipercaya menjadi penyelenggara debat pemilihan Gubernur Jawa Tengah tahun 2017.
Penunjukan kedua lembaga penyiaran ini dituangkan dalam penandatanganan kerjasama.
Antara Ketua KPU Provinsi Jawa Tengah Joko Purnomo dengan Transmedia.
Yang diwakili oleh pemimpin redaksi Transmedia Titin Rosmasari.
Dan Wakil Direktur Utama iNews TV Arya Sinulingga di kantor KPU Provinsi Jawa Tengah, Kamis sore.
Lewat debat Pilgub ini, diharapkan dapat merangsang gairah masyarakat Jawa Tengah.
Untuk melihat kapabilitas calon pemimpin yang akan dipilih untuk 5 tahun ke depan.
Sebelumnya Transmedia dan MNC Group telah sukses sebagai penyelenggara debat Pilgub Jawa Timur pada 10 April lalu. Ini terbangun komunikasi kerjasamanya.

sebelumnya transmedia dan mnc group telah sukses sebagai penyelenggara debat pilkup jawa timur pada sepuluh april lalu
Untuk mengadakan kegiatan nonton bareng. Jadi kita sebut gerakan nonton bareng debat pasangan calon. Supaya pasangan calon ini bukan miliknya.

sebelumnya transmedia dan mnc group telah sukses sebagai penyelenggara debat pilkup jawa timur pada sepuluh april lalu